Banyaknya komunitas Indonesia juga. Terus juga kalau kangen makanan, banyak tersedia makanan Indonesia.
Divisi merah punya kekuatan tersendiri ya.
Untuk apa? Untuk kita menjaga pertumbuhan ekonomi kita di tahun ini.